Atlet tim nasional U16 pebulu tangkis Kevin dan Marcus Gideon.
Serta sejumlah atlet Indonesia lain meraih gelar atlet terfavorit dalam berbagai kategori pada Indonesia Sport Awards 2019.
Acara penghargaan itu digelar oleh Trans 7 bekerja sama dengan Kemenpora pada Jumat malam.
Sejumlah atlet nasional menerima penghargaan sebagai atlet terfavorit dalam berbagai kategori pada Indonesia Sport Award.
Yang digelar oleh Kemenpora bekerjasama dengan Trans 7 di Studio 1 Trans TV.
Pada Jumat malam 23 November.
Dari 20 kategori yang dinominasikan, penilaian 14 kategori atlet terfavorit dilakukan melalui voting oleh masyarakat umum.
Adapun 6 kategori lain dinilai oleh Dewan Juri yang terdiri atas insan olahraga,
Seperti mantan atlet Lukman Niode, Ivan Ali, dan Linda Wahyu.
Serta jurnalis senior olahraga Anton Sanjoyo dan Ian Situmorang, juga tim Trans 7.
Timnas U16 meraih gelar atlet beregu putra terfavorit 2018.
raihan sembilan gelar dalam berbagai turnamen internasional sepanjang dua ribu tujuh belas
2018 pun mengantar pasangan Kevin dan Marcus Gideon atau yang disapa The Minions.
Meraih gelar pasangan putra terfavorit 2018.
Sangat senang, alhamdulillah bersyukur. Terima kasih buat Transmedia dan Bapak Kemenpora.
Dan pelatih semuanya, orang tua, dan teman-teman yang telah mensupport Timnas U16.
Sampai alhamdulillah bisa mendapatkan gelar ini. Ini apresiasi yang sangat tinggi.
Dan kami berempat mewakili teman-teman yang lain tidak bisa hadir.
Karena ada keperluan.
Masing-masing dan ke depannya semoga kami makin sukses.
Makin jaya dan makin kompak.
Ya pasti penghargaannya buat motivasi kita, buat ke depan jauh lebih baik lagi.
Dan bisa mempertahankan di tahun depan.
Selain itu, atlet penyandang disabilitas memperoleh penghargaan dalam acara ini.
Kalau saya udah sebelumnya udah sih, udah lama.
Yang saya baru diangkat, baru ya ini prosesnya, baru mau diangkat.
Jadi ya perhatiannya memang benar-benar sangat luar biasa ya.
Sudah nggak ada perbedaan lagi.
Ya, penghargaan ini sangat sangat berarti ya.
Karena mungkin ke depannya motivasi, tambah motivasi lagi.
Biar kita bisa lolos Paralimpik dan bisa menyumbangkan medali untuk Indonesia.
Indonesia Sport Awards yang pertama kali digelar.
Diharapkan akan memotivasi atlet nasional.
Agar terus berprestasi di kancah dunia.
Tentu penghargaan ini sedikit dari.
Mimpi-mimpi besar yang akan kami berikan terus-menerus kepada para atlet ini.
Agar termotivasi dan prestasinya semakin meningkat dari tahun ke tahun.
Kita harapkan di tahun yang akan datang kita akan melakukan hal serupa.
Dan mungkin kriterianya akan diperluas nanti bagi atlet junior.
Atlet yang mungkin juara di level Asia Tenggara.
Dan sehingga mereka termotivasi untuk bisa menjadi juara dunia seperti tadi yang disampaikan oleh para juara dunia yang lain.
Proses itu harus dilakukan, dilalui, dan tentu butuh support, butuh dukungan dari kita semua.
Dalam acara ini, legenda bulu tangkis Indonesia Christian Hadinata.
Atas prestasinya di dunia bulu tangkis selama ini.
Tak hanya diisi penyerahan piala.
Para atlet dan mantan atlet terbaik yang hadir juga disuguhi hiburan dari penyanyi tanah air.